Durian yang memiliki nama latin Durio zibethinus.
Telah dikenal di Nusantara sejak abad ke-9.
Pada zaman Kerajaan Mataram kuno.
Tanaman ini disebut sebagai durian.
Dalam Kakawin Ramayana yang ditulis pada tahun 870 Masehi.
Dalam setiap 100 gram buah durian,
Mengandung setidaknya 2,9 gram protein.
3,8 gram lemak,
Mg zat besi.
Serta 8 jenis asam amino.
Mengkonsumsi buah durian asal dalam jumlah yang tidak berlebihan.
Punya banyak sekali manfaat.
Tapi kalau cuman makan buah biasa itu udah sering banget.
Saya bakal ajak Anda untuk mengonsumsi durian.
Dengan tampilan yang berbeda tapi tetap enak.
Salah satu lokasi makanan olahan berbahan durian.
Yang terkenal di kota Bandung.
Berada di Jalan Progo,
Beragam pastry and dessert dijual dengan kisaran.
Harga Rp25.000 hingga Rp135.000.
Toko yang berdiri sejak tahun 2013 ini.
Menggunakan durian asli dalam setiap makanannya.
Tanpa menggunakan bahan pengawet atau perasa buatan.
Durian dipilih sebagai bahan utama.
Karena belum banyak tempat lain yang secara konsisten menggunakannya.
Durian itu kan sebenarnya mah apa ya?
Belum banyak pemain juga ya sebenarnya.
Kalau misalnya kita ngomongin buah durian.
Yang jual buah durian atau misalkan pancake.
Itu sebenarnya udah banyak.
Nah, cuman kalau misalkan dikreasiin sama.
Jadi kue-kue yang lain lebih.
Tadi kan ada cuisus, ada pancake kita ada ya.
Ada juga bentuk meal crepes.
Nah, untuk yang main-main lebih berani lagi nih.
Sebenarnya belum banyak.
Nah, makanya kita coba buat main di sana.
Ternyata alhamdulillah responnya juga cukup bagus ya.
Menu favorit para pelanggan adalah durian pancake.
Ini kan duriannya.
Dalamnya tuh banyak banget.
Udah pernah sih nyobain yang sus yang lain.
Yang rasa durian yang merek lain.
Enggak deh, enggak nendang kayak ini.
Saya pun mencoba ketiga menu favorit tersebut.
Ditambah satu menu baru yakni durian tiramisu.
Ini udah kayak makan durian beneran.
Cuman dibalut sama.
Kalau tadi begitu gigit langsung kerasa daging duriannya.
Kalau ini ada konsistensi susnya yang kenyal.
Tapi rasa duriannya masih kerasa.
Usai mencoba pastry durian,
Kini saya akan ajak Anda mencoba es durian legendaris di Kota Bandung.
Yang berada di Jalan Tubagus Ismail.

Awalnya Aib, sang pemilik, berjualan es campur sejak tahun 1900.
Namun ternyata banyak konsumen yang lebih menyukai es dicampur dengan durian.
Untuk mempertahankan status kuliner legendaris,
Es durian yang kini dikelola oleh sang anak melakukan berbagai upaya.
Makin ke sini kan saingnya semakin banyak ya Pak.
Dari macam-macam es durian, menunya, sama buah-buahnya juga kan udah semakin banyak lah yang jual.
Jadi kita mempertahankannya dengan kualitas barang yang bagus.
Dari duriannya yang bagus, alpukatnya yang bagus, nangkanya yang bagus.
Dengan kita barang-barang yang premium seperti itu.
Orang-orang juga bakal kembali lagi pada kita.
Dan semakin ke sini kan masyarakat umum yang udah lama kan pada udah tahu.
Tapi yang muda-muda kan pada belum tahu.
Jadi kita divariasi di menu yang baru dengan variasi es krim di atasnya.
Dengan menu yang masa kini.
Ketersediaan buah durian berkualitas tinggi inilah yang membuat pelanggan datang ke tempat ini.
Saya lebih cenderung suka ke original.
Sih.
Saya sering ke sini karena ini kan durian itu musiman.
Sedangkan di sini kan ada terus.
Jadi ya makanya ke sini itu karena memang ya kalau nyari durian susah kan karena musiman.
Ah, ke sini aja lah gitu.
Saya pun langsung mencoba dua menu favorit di tempat ini.
Es durian nangka, serta es durian alpukat.
Duriannya lembut banget dan manis.
Ternyata durian dan nangka kalau bersatu paduannya pas banget.
Dengan harga 28 hingga 32 ribu rupiah.
Kita sudah bisa menikmati es durian yang bisa dicampur dengan es krim.
Berbagai topping, serta pilihan buah.
Angga Putra, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.